Anda pecinta musik, tapi pasti tidak banyak yang mendengarkan musik keroncong.
Musik keroncong lebih dinikmati oleh mereka yang sudah lansia atau berusia di atas 50 tahun.
Tapi saat ini, musik keroncong mencoba mereformasi diri dengan memasukkan aliran musik lain di dalamnya.
Pada Rabu malam, digelar festival keroncong di kota Semarang yang memainkan musik keroncong modern.
Beberapa aransemen di luar genre keroncong pun coba dimainkan, seperti masuknya lirik rap atau hip hop.
Festival yang digelar pemerintah Kota Semarang ini digelar di objek wisata Sampokong.
Sebagai uji coba memasukkan hiburan musik keroncong ke destinasi wisata.
Konsep ini pun menjadi angin segar bagi para musisi keroncong Semarang.
Untuk kembali eksis dan unjuk gigi dalam nuansa modern.
Artinya bahwa ketika kami lahir tahun 83, saya bermain dengan Congrok itu.
seribu sembilan ratus delapan puluh tiga memang anak muda gak ada yang keroncong
Karena memang itu terbunuh dengan sendirinya.
Ketika mereka bermain yang lepas dari pakem, kemudian dibully, di apa, dan mereka nggak kuat.
Perkembangannya sekarang kita bisa lihat di YouTube.
Hampir grup anak muda pada bermain keroncong.
Dengan ngover-ngover lagu dan sebagainya.
Ini saya kira, dan ini teman-teman di Jakarta, teman-teman di Bandung, di Jawa Barat, di Jawa Timur.
Itu sedang mengumpulkan data bagaimana keroncong menjadi diakui oleh UNESCO bahwa ini sebagai musik Indonesia.
Pemkot Semarang pun berharap para pelaku wisata dapat ikut serta dalam menjaga eksistensi musik keroncong.
Inovasi pelaku wisata dalam mendongkrak pengunjung.
Tentu saja akan ikut mendongkrak perekonomian daerah.
Ingin memberikan nilai perhatian kepada teman-teman seniman.
Ini mungkin langkah awal kita, masih banyak hal-hal yang lain mungkin yang bisa kita lakukan ke depan.
Saya kira perlu kolaborasi, perlu komunikasi.
Sehingga kemudian agar kemudian inovasi kreativitas kita, bagaimana menghidupkan mereka, bagaimana aktivitas mereka.
Dari teman-teman pegiat wisata, termasuk Sampokong misalkan.
Sering untuk memberikan ruang bagi mereka agar bisa lebih aktif lagi.
Dalam sejarahnya, musik keroncong di Indonesia awalnya berasal dari musik Portugis yang dikenal sebagai fado.
Dan dibawa oleh para pelaut dan awak kapal ke Indonesia pada abad ke-16.
Saat Portugis meninggalkan Indonesia, genre musik fado masih ada di tanah air hingga muncul keroncong.
Pada zaman perjuangan sendiri, musik keroncong dijadikan simbol semangat perlawanan merebut kemerdekaan.
Damar Sinuko, Semarang.